Tapi untuk ketinggian hilalnya.
Di Observatorium Asyik Rahman 1 Surakarta.
Ketinggian tempatnya itu 139 mdpl.
Sekitar 5 derajat 27 menit.
Tapi untuk ketinggian hilalnya.